Saksikan series IPA dan IPS di GTV. Hebat kamu, Tasya. Kamu tuh udah bener-bener ngambil hatinya Pak Tristan, tahu nggak sih? Sampai-sampai dia beliin lo motor. Gila ya. Eh, diam ya, Maudy. Suara kamu tuh nggak enak di kuping aku, jadi
Mending kamu diem. Lagian, ini juga bukan aku yang minta.
Dan sekarang bakalan aku balik ke orang yang udah ngasih.
Mau ke mana kamu pagi-pagi begini?
Ya ke rumah sakit lah, mau ke mana lagi?
Katanya kamu sudah nggak peduli lagi dengan masalah Tasya.
Bu Maya udah bayar, ya kita harus lakuin lah semua apa yang dia minta.
Lagian kemarin gue udah pura-pura simpatik sama Tasya.
Tetap aja dia nggak percaya.
Ya mana mungkin dia percaya.
Dia itu berpikir orang-orang seperti kita ini nggak punya rasa peduli dan hati nurani.
Ya menurut dia, yang punya rasa peduli itu adalah kalangan menengah ke atas.
Yang berteriak-teriak suara moral.
Nah, orang-orang seperti kita ini.
Cuma punya mulut yang harus dikasih makan.
Dari uang yang kita dapat.
Jadi mana sempat kita mikirin soal peduli.
Ya udah, kamu pergi sana.
Kamu kerjain aja apa yang harus kamu kerjain.
Karena reputasi kita taruhannya.
Pak Irawan.
Babe lu gimana keadaannya?
Lo yang sabar ya.
Gue yakin kok kondisi Babe lo pasti membaik.
Dia pasti bakal cepat sembuh.
Udah lah, lo harus yakin.
Berdua terus, ya.
Ya ampun, Randy tuh baik kok.
Buktinya dia gak cuma perhatian ke aku.
Tapi dia juga peduli sama kondisinya ayah.
Lu kenapa sih?
Lu juga gak enak badan ya?
Kecapean lo nungguin babe lo.
Baik-baik aja kok.
Pasti ada yang nggak beres nih.
Kelihatan banget kalau Tasya ngejauhin gue.
Ah, gue tahu nih.
Pasti lo ada masalah lain yang lo pikirin ya?
Udah, jujur aja sama gue.
Aku cuma lagi bingung aja.
Harus percaya sama siapa?
Aneh banget sih.
Ah, gua tahu nih.
Pasti gara-gara Fajar nih.
Dia pasti nyeritain yang jelek-jelek nih soal gue nih.
Waktu ketemu sama gue sengak banget.
ya jangan kutuk dua
Tolong datang ke rumah sekarang, ada yang mau saya bicarain soal tanah.
Pasti ada yang ngomongin gue macem-macem.
Kalau gue bilang ya,
Siapa pun yang gak suka sama gue.
Harusnya ngomong lu di depan gua.
Jangan di belakang.
Aku percaya kok sama sahabat aku.
Lo gak perlu ngambek sama gue.
Kita selesaiin aja masalah ini.
Aku ketemu teman aku dulu ya, Ibu.
Bukannya kamu yang SMS saya.
Datang sini. Kamu bilang ada sesuatu yang mau kamu omongin sama saya. SMS?
Udahlah, kita balik aja.
Ya udah, semua kan udah jelas, kita nggak perlu ada di sini lagi.
Ini semua tuh ulah laki-laki pengecut itu tuh. Tuh, tuh, tuh.
Mungkin bukan kamu yang SMS, dia yang SMS saya tadi.
Ini semua kerjaannya Randi, Pak.
Kita harus bisa ngasih tau Tasya, Pak.
Tapi yang jadi masalahnya, Tasya udah terlanjur percaya sama cowok itu, Pak.
Selama ini Rani sengaja nganter jemput Tasya dan sok perhatian ke Pak Mahendra, Pak.
Tasya ngiranya semua itu tulus, Pak.
Padahal semuanya palsu yang dilakuin sama Randi.
Biar gimana pun, Jar.
Kita harus cari cara gimana cara jauhin Tasya dari Randi.
Apa Bapak punya ide?
Tapi saya harus ketemu dulu sama Tasya.
Aku gak nyangka deh, Fajar tuh sengaja ngelakuin itu ke aku.
Udah, lo nggak usah nyalahin Fajar.
Ya, lo nggak perlu nyalahin Fajar. Maksud gue, mungkin aja kan dia dihasut sama Pak Tristan.
Ya, kalau menurut gua, Pak Tristan itu kan orang kaya. Jadi dia bisa dapetin apa yang dia mau. Itu menurut dia.
Kalau menurut penilaian gua, ini menurut gua loh ya, orangnya kayaknya obsesi gitu deh. Mungkin dia.
Kepengen milikin lo kali. Sama kayak dia kepengen milikin Lisa dulu. Nggak semuanya bisa dibeli.
Duit. Halo? Apa? Motor? Dari siapa? Ya udah, aku ke sana sekarang. Kenapa? Barusan ada yang nelfon aku.
Dari kafe terus katanya ada motor buat aku. Padahal aku nggak pernah pesen motor.
Hebat kamu, Tasya. Kamu tuh udah bener-bener ngambil hatinya Pak Tristan, tahu nggak sih? Sampai-sampai dia
Beliin lo motor.
Eh, diam ya, Maudi. Suara kamu tuh nggak enak di kuping aku, jadi mending kamu diem.
Lagian, ini juga bukan aku yang minta. Dan sekarang bakalan aku balik ke orang yang udah ngasih. Oke?
Aja. Tunggu. Udah, lo tenang aja. Gue lebih tahu apa yang harus gue omongin sama Pak Tristan.
Ini semua atas nama lo kok. Biar dia lebih menghormatin lo.